Kita awali dengan informasi pertama, sejumlah artis melenggang ke gedung DPR MPR RI sebagai anggota Dewan periode 2019.
Mereka mengaku akan berkomitmen menjalankan aspirasi rakyat dan fokus di bidang politik meski tidak akan sepenuhnya meninggalkan dunia seni.
Bahwa saya dalam menjalankan kewajiban akan bekerja dengan sungguh-sungguh serta mengutamakan kepentingan bangsa dan negara.
Sebanyak 575 calon anggota DPR dari 9 partai politik telah diambil sumpahnya dan dilantik menjadi anggota DPR periode 2019-2024 dalam sidang paripurna DPR Selasa kemarin.
Dari 575 anggota DPR tersebut, terdapat sejumlah artis yang terpilih menjadi wakil rakyat.
Para artis yang menjadi anggota DPR masa bakti 2019-2024 mengaku berkomitmen untuk menjalankan
Aspirasi rakyat. Mereka datang dengan membawa beragam aspirasi.
Ya, melibatkan semua pihak. Jadi yang namanya undang-undang pro rakyat itu ya kita harus mengajak komunikasi dan berdialog semua pihak.
Indonesia ini masih sangat butuh perhatian adalah pendidikan, kesehatan.
Tentunya banyak hal, kita baru rapat pertama dengan fraksi.
Nanti semuanya ide-ide akan saya tumpahkan ke fraksi.
Saya memang punya ketertarikan pada dunia penyiaran tentunya, pada dunia telekomunikasi dan informatika, terutama big data, karena kita belum punya algoritma nasional.
Usia politikus Senayan dengan latar belakang artis ini memang terbilang masih cukup muda.
Sejumlah pertanyaan tertuju pada kemampuan mereka dalam mengemban amanah sebagai wakil rakyat.
Kita tunggu seperti apa kinerja mereka nanti.
Tim Liputan CNN Indonesia.